Apple dan Samsung diprediksi akan terus terlibat perang teknologi pada tahun 2018 mendatang.
Berbagai rumor, mulai dari layar lipat hingga juga siklus pembaruan tahunan wajib dilakukan.
Lalu seperti apa sih gambaran prediksi gawai di tahun 2000?
Berikut kami merangkumnya untuk Anda.
Berbagai inovasi ponsel selama 2017 membuat geliat pasar ponsel semakin sengit.
Sebut saja fenomena layar nyaris tanpa bingkai atau bezel-less.
Sistem keamanan dengan sidik jari dan wajah, dual kamera, wireless charging, hingga hadirnya asisten pribadi.
Samsung dikabarkan sedang mempersiapkan flagship terbarunya bernama Galaxy S9.
Jika merujuk pengumuman Galaxy S8 pada Maret 2017.
Galaxy S9 seharusnya diumumkan pada bulan yang sama atau April 2018.
Masih menjadi pertanyaan, apakah generasi iPhone X tahun depan bernama iPhone XS?
Mengingat iPhone X adalah perombakan signifikan dari ponsel Apple untuk merayakan ulang tahunnya yang ke-10 pada 2017 lalu.
Prediksi menurut Anda gadget di tahun 2018 seperti apa sih?
Kalau 2018 saya prediksi sebenarnya cukup banyak ya untuk 2018, banyak yang kira-kira bakal jadi tren.
Tapi kalau yang paling kelihatan arahnya itu sekarang mungkin rasio layar akan semakin jadi kayak standar wajib mungkin tahun depan.
Brand-brand dari Cina juga mungkin bakal lebih banyak lagi yang produksi handphone dengan rasio layar 18:9 tadi.
Dari segi fitur keamanan setelah Apple kemarin di iPhone X.
Dia udah ngeluarin standar baru untuk face recognition, itu juga bakal banyak diikutin juga.
Jadi nggak sekedar kayak biometrik sekedar foto aja seperti yang kebanyakan di Android sekarang.
Terus satu lagi yang aku lihat juga mungkin bakal jadi tren juga adalah kamera depan.
Itu Apple di iPhone X seperti fitur portrait lightingnya itu juga kayaknya bakal ada banyak yang ikutin juga sih nantinya.
tapi tahun dua ribu delapan belas tentu bukan hanya benda yang terkenal
Hanya milik Apple dan.

dengan perangggungannya gini
Raksasa teknologi Google.
Diperkirakan akan memberikan distorsi di tengah.
Mereka biasanya menang dengan harga yang lebih murah.
Tapi punya spesifikasi yang
Dia menawarkan spesifikasi yang biasanya ada di handphone mainstream.
Yang harganya lebih mahal.
Tapi mereka menawarkan dengan harga yang lebih murah.
Itu sih yang buat handphone dari Cina itu biasanya lebih menarik buat konsumen.
Kalau untuk pasar Indonesia.
Sebenarnya karena kita masih ada aturan TKDN.
Jadi kayaknya walaupun sebanyak apa pun.
Merek asing, merek Cina khususnya.
Itu ngerilis handphone baru.
Kayaknya karena dengan ada aturan itu.
Ya nggak akan masuk juga seandainya mereka nggak bisa memenuhi aturan yang ada di Indonesia TKDN itu.
Yang menjadi pertanyaan sekarang,
Dawai apa yang paling ditunggu oleh pengguna di tanah air?
Setelah sukses menjadi barang primer,
Smartphone menjadi pusat perhatian pada setiap peluncurannya.
Kita tunggu bagaimana perlombaan evolusi teknologi masing-masing brand pada 2018.
Jadi Nindya.